Waduh, sudah mulai ya berseliweran.
Apa namanya, emak-emak, bukan mama dan lain sebagainya.
Tapi mama juga sering kita pakai biasanya kalau untuk mengomentari video viral.
Misalnya ibu-ibu yang melanggar aturan lalu lintas.
Kita kan selalu bilang itu the power of emak-emak gitu ya. Iya.
Iya, jadi tidak bisa tertukar ya.
Tapi kalau sekarang sudah masuk menuju ke masa kampanye, pastinya jadi ada the power of emak-emak, gerakan menolak.
Ya, itu tadi ya lah ya, beberapa tagar kemudian sudah muncul ganti presiden atau tetap meminta presiden bekerja.
Semuanya dikait-kaitin ya kalau sudah masa kampanye atau masuk ke apa namanya masalah politik.
Nah pemirsa, berikutnya juga ini tentang Gerakan Nasional Pengawal Fatwa Ulama yang kembali menggelar Ijtima Ulama dengan agenda menegaskan dukungannya pada Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Uno dalam pemilihan presiden 2019 mendatang.
Nah, dalam ijtima kali ini, Pak, ada 17 poin fakta integritas yang ditandatangani langsung oleh Prabowo.
Prabowo.
Gerakan Nasional Pengawal Fatwa Ulama kembali menggelar Ijtima Ulama dan Tokoh Nasional kedua pada Minggu pagi di bilangan Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Kali ini, Ijtima Ulama dilaksanakan untuk mempertegas komitmen penyelenggara sejumlah ulama untuk mendukung pasangan Prabowo dan Sandiaga Uno dalam pemilihan presiden 2019.
Usai muktamar, calon Presiden RI Prabowo Subianto menandatangani fakta integritas yang berisi 17 poin fakta integritas yang telah dibuat oleh sejumlah ulama.
Poin-poin tersebut di antaranya ialah melaksanakan.
Pancasila dan UUD 1945, berpihak pada kepentingan rakyat, menjunjung nilai-nilai religius, serta mempertimbangkan pendapat ulama dan pemuka agama lainnya.
Selain itu, ada juga perjanjian untuk menjamin kepulangan Habib Rizieq serta pemulihan hak-haknya sebagai warga negara Indonesia.
Meski tak bergabung dalam Ijtima Ulama kedua, pemimpin Front Pembela Islam Rizieq Shihab tetap memberikan dukungannya untuk pasangan Prabowo dan Sandi.
Dukungannya ini disampaikan melalui Ketua GNPF Ulama Yusuf Muhammad Martak.
Pesan berupa rekaman audio dari Rizik pun diputarkan saat ijtima berlangsung.

Ada capres cawapres.
Yang hari ini menandatangani pakta integritas.
Bahwasanya Ijtima Ulama tidak sedang main-main dalam memberikan dukungan.
Dan tidak juga sembarang atau sekedar memberikan dukungan.
Akan tetapi sejak awal.
Telah memikirkan langkah-langkah.
untuk menjaga kekuasaan ijtima ulama yang fokus dan serius
Untuk mengantarkan pasangan capres cawapres Ijtima Ulama.
Kepada pintu kemenangan yang berkah.
Sebelumnya, dalam Ijtima Ulama pertama telah mengeluarkan nama calon wakil presiden untuk mendampingi Prabowo.
Namun hasil tersebut tak digunakan karena adanya dinamika politik.